Polda Papua siap memenuhi permintaan uang dari kelompok bersenjata Papua terkait sandera pilot Susi Air Philip Martins jika memang ada permintaan tersebut.
Namun polisi enggan memenuhi tuntutan jika yang diminta adalah senjata atau status merdeka.
Sudah bergabung bersama kami Kabid Humas Polda Papua, Kombes Pol Ignatius Beni. Selamat malam, Pak Beni.
Pak Beni, sudah sejauh mana negosiasi dilakukan dengan kelompok bersenjata di sana?
Pak Beni, sudah sejauh mana negosiasi dilakukan dengan kelompok bersenjata di sana?
Ya, jadi upaya negosiasi itu selalu dilakukan oleh anggota atau tim di lapangan.
Demikian juga kita juga membuka kesempatan kepada siapa saja yang bisa bernegosiasi dengan atau berkomunikasi dengan kelompok Egianus Kogoya.
Baik itu tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, juga pihak keluarga sendiri juga, artinya pihak keluarganya dari Egianus Kogoya.
Mengupayakan untuk mereka bisa menyentuh hati dari Egy Sogoya agar melunak dan membuka komunikasi dengan TNI Polri maupun pemerintah daerah juga.
Dan selanjutnya bisa membebaskan pilot Susi Air, Kapten Philip Max Mehrtens.
Baik, Pak Benny.
Apakah.
Sudah terlihat titik terang dari proses negosiasi yang tadi Anda katakan sudah dilakukan terus-menerus, apalagi termasuk dengan keluarganya.
Juga sudah dikatakan begitu.
Sudah sejauh mana? Apakah memang sudah terlihat titik terangnya?
Di sini memang ada kendalanya, yaitu dari kelompok Egianus Kogoya ini yang memang susah untuk bisa membuka komunikasi.
Dengan pihak TNI Polri dan juga pemerintah daerah.
Upaya kepada melalui pihak keluarga ini sedang diupayakan.
Memang sejak beberapa saat setelah penyanderaan itu, kelompok Ekian Sogoya menyampaikan tuntutan untuk
Terhadap pilot Kapten Philip Mark Mehrtens ini dilepaskan dengan beberapa tuntutan.
Kita sudah upayakan.
Namun tidak ada respon komunikasi dari Egianus Kogoya.
Pak Beni, kami juga mendapatkan kabar katanya Anda juga sedang mempersiapkan uang tebusan senilai 5 miliar yang akan diberikan nantinya.
Boleh kami tahukah dari mana sumber?
Uang tersebut?
Itu yang saya sampaikan tadi di awal tuntutan mereka untuk tebusan tersebut.
Sejak beberapa saat setelah penyanderaan itu.
Itu kita sudah siapkan.
Artinya dari pemerintah daerah menyiapkan dana tersebut.
Serahkan, artinya dengan melalui negosiasi terlebih dahulu.
Pilot Susi Air itu bisa dibebaskan.
Namun tidak ada komunikasi lagi hingga saat ini.
Ini menjadi kendala dari kami untuk bisa dengan segera untuk mendapatkan pilot Susi Air tersebut.
Dalam keadaan selamat dan sehat tentu.
Oke, berarti sumber dana 5 miliar tadi yang sedang dipersiapkan itu dana dari daerah sendiri begitu ya?
Bukan dari kepolisian atau dari mana, Pak?
Apakah ada bantuan dari pihak swasta atau
Tidak, dari pemerintah.
Dari pemerintah daerah.
Melalui pemerintah daerah.
Namun kami juga mendapatkan informasi.
Bahwa.
Sebby Sambom ini mengatakan sebenarnya mereka tidak meminta uang begitu.
Tanggapan Anda seperti apa?
Namun dalam penyampaian tuntutan mereka.
Itu salah satunya adalah uang tebusan.
Dan yang lainnya yaitu permintaan senjata api.
Kemudian bahan makanan.
Untuk bahan makanan dan obat-obatan kita juga siapkan juga itu.
Kecuali senjata api yang tentunya kita tidak akan memberikan.
Nah, di dalam tuntutan yang ancaman yang terakhir.
Mereka minta untuk merdeka.
Dan juga senjata itu sangat-sangat tidak mungkin.
Apa langkah yang akan diambil oleh Anda?
Ketika mereka memaksa untuk meminta dua hal tadi yang Anda katakan tidak akan diberikan.
Yaitu senjata dan juga status kemerdekaan.
Karena Papua merupakan bagian daripada teritorial NKRI ya.
Untuk mereka menyampaikan itu tentunya tidak mungkin.
Karena untuk senjata sendiri.
Kan tidak mungkin kita berikan untuk memerangi.
Baik, Pak Beni.
Jika akhirnya mereka nanti menerima uang yang sudah dipersiapkan.
Miliar tadi begitu ya.
Apa langkah yang akan Anda ambil supaya ini tidak kembali terulang begitu?
Karena jika memang sudah diberikan uang nantinya sandera dilepaskan.
Apa yang menjamin bahwa hal ini tidak akan kembali terulang nantinya?
saya tidak akan menerima uang
Ya, itu.
Dalam proses negosiasi ya.
Tentunya ada konsensus di dalamnya.
Dan tentunya mereka sebetulnya membutuhkan dana itu untuk urusan perut ya.
Karena mereka memang bukan orang yang memiliki pekerjaan.
Nah, tuntutan tersebut.
Terkait.
Kayaknya masalah itu aja sih sebetulnya ya.
Untuk mereka melangsungkan kehidupan.
Nah, tentunya kami akan tetap melakukan upaya hukum terhadap yang pernah melakukan perbuatan hukum ya.
Itu tentunya nanti akan tetap kita lakukan proses hukum.
Kami harapkan memang proses negosiasi bisa berjalan dengan

Kita mendapatkan informasi terbaru dari Anda.
Terima kasih Kabid Humas Polda Papua Kombes Pol Ignatius Beni melaporkan langsung.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.